Sejumlah warga Tionghoa yang tinggal di ibu kota menyatakan.
akan merayakan tahun baru imlek dua ribu lima ratus tujuh puluh dua
Yang jatuh pada 12 Februari mendatang.
Dengan lebih sederhana dibanding tahun lalu.
Di masa pandemi ini mereka memilih merayakan Imlek bersama keluarga inti.
Mengurangi kumpul-kumpul maupun bepergian mengunjungi keluarga di luar daerah.
Tahun yang lalu kumpul-kumpul sama anak.
Kan COVID-nya kan masih belum gitu ya.
Tahun yang lalu COVID itu kayaknya belum ada kan. Iya.
Sekarang ya mesti prihatin lah.
Ya, sederhana lah tahun ini.
Bentuk sederhananya apa nih Pak tahun ini perayaan Imlek?
Yang banyak tidak perlu kita tidak beli.
Yang beli itu hanya yang perlu punya.
Enggak, enggak pergi.
Keluarga juga kita suruh jangan datang gitu.
Sementara itu sejumlah pedagang pernak-pernik Imlek musiman.
Di Pasar Petak 9 Jakarta Barat mengaku.
Alamsyah misalnya.
Tahun ini dia mengeluarkan modal sekitar 50 juta rupiah.
Untuk pembelian pernak-pernik Imlek.
Yang ia jual selama sebulan di Pasar Petak 9.
Ia mengaku pendapatan yang ia peroleh.
menjelang imlek musiman
Tahun ini jauh menurun dibanding tahun lalu.
Kalau yang tahun yang lalu kita omsetnya menjelang kurang 10 hari itu.
Omsetnya 15 sampai 20.
Per hari itu omset saya bilang bukan untung ya.
Nah, sekarang 4 juta, sekitar 5 juta paling maksimum itu.
Harapan saya ini modal aja kepulangan sih nggak masalah.
Sebab kita kan lagi kayak begini.
Kita udah naungin lah Imlek ini kan.
Para pedagang menyatakan.
Bila dagangannya tak habis terjual mendekati Imlek nanti.
Maka akan melakukan obral untuk penjualan hiasan Imlek.
Motif siok kerbau logam.
Sedangkan pernak pernik lain akan disimpan dan dijual pada tahun depan.